Sebelum menjadi viral di dunia maya Indonesia,
Garlic cheese bread dijual sebagai jajanan kaki lima.
Di negeri gingseng dengan harga 3.900 won atau sekitar Rp47.000.
Roti yang manis dan gurih ini memiliki tekstur luar yang renyah.
Namun lembut di bagian dalam, serta diisi dengan keju lumer.
Yang memperkaya tekstur dan cita rasa roti ini.
Tren kuliner garlic cheese bread mulai masuk ke Indonesia.
Di tengah pandemi COVID-19 sekitar Mei 2020.
Maka itu banyak orang yang memanfaatkan waktu luang.
Selama masa pembatasan sosial berskala besar.
Untuk memulai bisnis menjual garlic cheese bread dari rumah secara daring.
Salah satunya adalah Josephine.
Siswa berusia 16 tahun asal Surabaya.
Yang membangun bisnis rumahan bernama.
Aku kan sebenarnya masih SMA kelas 1.
Awalnya bikin roti ini cuma karena banyak waktu luang gitu sih.
Jadi waktu sekolah cuma Zoom waktu pagi aja.
Sisanya kan banyak waktu luang.
Dari situ aku rasa kalau waktu luangnya lebih baik untuk dimanfaatin gitu sih.
Josephine bisa mendapatkan 50 hingga

Belum lama ini.
Ia harus menyesuaikan harga dagangannya menjadi Rp35.000.
Dari sebelumnya Rp15.000.
Sebagai dampak dari pandemi COVID-19.
Yakni roti dengan campuran bahan keju.
Bawang putih, dan rempah.
Juga banyak variannya.
Nyonya Moy adalah salah satu pedagang.
Dari garlic cheese bread di Jakarta.
Yang menjual beragam.
Macam roti tersebut.
Sebenarnya baru 100.
Eh, satu bulan.
Cuma dalam satu bulan ini.
Aku udah terima order sekitar 6 sampai 7 kali.
Aku bisa ngerjain sampai 300 piece.
Semua bahan yang digunakan Natalia berkualitas tinggi.
Dengan topping daging dengan minyak truffle.
Dan kerang mentai.
Dengan kisaran harga dari Rp55.000.
Menurut pakar kuliner Ari Parikesit,
Yang sedang marak di Indonesia.
Tak akan bertahan lama.
Satu jenis makanan yang orang akan coba.
Mungkin akan bertahan sedikit ya.
Tapi semasif ini saya kira enggak.
Saya masih ini sekira enggak, karena memang dia lebih orang ingin cobain.
Akhirnya pengen cobain aja.
Dalam beberapa bulan akan berganti dengan tren yang lain.
Kenikmatan garlic cheese bread memang tak bisa dipungkiri.
Aroma keju, bawang putih, dan rempah dari roti ini.
Akan menggugah selera siapa pun yang menciumnya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.